Menteri dari seluruh dunia sudah mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo.
Di mana muka kita ini mau ditaruhkan kepada dunia ini?
Memang kepala negara Amerika Serikat, Iran, Saudi Arabia, Jordan, dan lain-lain.
Eropa juga, ASEAN juga.
Mereka juga punya perwakilan diplomatik di sini.
Kalau mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo Gibran.
Tiba-tiba hasilnya Mahkamah Konstitusi menganulir kemenangan itu.
Saya kira kita harus pandai-pandai juga.
Agar kita tidak mempermalukan negara lain.
Dan kita juga tidak mempermalukan diri kita sendiri. Terima kasih. Ya. Saya Agin Fridianto, saksikan.